Integritas adalah jati diri seorang jurnalis.
Integritas dipertaruhkan dalam hal menyajikan data, menulis karya sesuai fakta, menyampaikan informasi yang bisa dipercaya.
Peran jurnalis sangat penting dalam meningkatkan optimisme dan harapan bagi masyarakat.
Jurnalisme adalah sejatinya memberikan kontribusi bagi masyarakat karena suluh dalam kegelapan, menjaga situasi tetap jernih, tentunya tetap mengedepankan inovasi dalam era disrupsi digital saat ini.
Melalui sebuah karya jurnalisme, seorang jurnalis memberikan kontribusi perubahan sosial nyata tanpa peduli popularitas.
Saya Heranof Al Bashir untuk CNN Indonesia.